Cepetan dong. Bentar ya. Aduh, suami saya nunggu di luar nih. Itu aja, bawel amat sih. Ye, bolehnya. Bodinya.
Mah. Wah, asik, biola. Bibirnya mah, bibirnya. Doer. Hush, sembarangan. Doer. Bibirnya.
Ini tipis, licin, Kayak aspal.
Aja. Matanya. Aduh, matanya, Mak.
Matanya indah sekali, Ma.
Hidungnya ini mah.
Mancung luar biasa.
Saya rencananya besok mau kencan dengan dia.
Dan dia akan datang sendiri.
Ke rumah, Ma.
Mestinya Kak Sony jemput dia.
Lain dulu, lain sekarang.
Lain besok, lain kemarin.
Mudah-mudahan berhasil.
sampai jumpa plus
Ada apa sih? Masuk, sana masuk.
ada apa sih
Rumah kamu bagus ya.
Kamu lebih cakep deh.
Mana mama dan adikmu?
Ada di dalam.
Mereka itu sedang pergi ke rumah hantu.
Iya, itu loh yang di Ancol.
Enggak, aku nggak pelihara monyet.
Tadi aku lihat.
Aku memang pelihara monyet.
Tapi nggak galak. Kan.
tapi gak pelihara monyet
tapi gak pelihara monyet
Khawatir.
Aku bikinkan minuman ya.
Kalau begitu ini aja.
Tunggu sebentar ya.
Tunggu dulu.
Supaya nggak diketawain monyet di dalam.
Dihapus dulu.
Masa cewek itu dibilang cakep sih, Ma?
Pada nggak solider banget.
Dek.
Apa, Den?
Ya buat tamu.
Udah sana sana cepet cepet. Cepet, cepet.
Minumannya sebentar lagi ya.
Udah deh, nggak usah.
Kita berangkat aja yuk.
Udah telat nih.
Ah, tapi tunggu.
Minta izin sama siapa?
Udah ondel begitu.
Ini semua juga bukan.
Serang cewek itu saja.
Sony juga ikut salah.
Malah dia mengiyakan.
Kalau begitu mah.
Kak Sony harus beri pelajaran. Biar dia tahu. Terus terang, aku nggak.
Bakalan ikut masuk.
Begini kurang menarik. Itu loh, make upmu itu persis topeng monyet. Udah ada aja sih. Pinjem dong. Cepetan dong. Bentar ya. Aduh, suami saya nunggu di luar nih.
Itu aja, bawel amat sih. Ye, bolehnya.
Malam. Rupanya di rumah kita ada monyet ya, Ma?
Maaf deh, Mah. Kalau omongan saya tadi siang menyinggung perasaan Mama dan
Sona. Monyet? Mengerti kata maaf nggak, Sona? Kayaknya enggak tuh, mah.
Sorry deh, Ma. Tadi siang Sony tuh bingung. Habis.
Muka Mama dan Sona belepotan.
Jadi Malu memperkenalkan ini mamamu dan itu adikmu.
Sungguh deh, Mas, saya nyesel banget. Kalau perlu sekarang sumpah apa pun saya berani. Cewek kayak ondel begitu.
Sebenarnya saya juga menyesal kok kenalan dengan cewek itu.
Sepertinya saya ini berjalan dengan pasien rumah sakit jiwa, mah.
Lalu sekarang dia ke mana?
Itu pelajaran untukmu.
Sejelek atau dalam keadaan apa pun orang tua kita atau keluarga kita.
Jangan sampai kita tidak mengakuinya, apalagi menghinanya.
Karena kalau sampai kita melakukannya, kita akan menerima ganjarannya.
Seperti yang kau alami tadi.
Dan kau Sona, jangan suka mengejek atau mencela orang seenakmu sendiri.
Buat Mama, juga Sona.
Kalau habis memperbaiki mobil dan mukanya belepotan oli,
Ya, cepat-cepatlah dibersihkan.
Agar sedap dipandang mata.
Apa deh?
Oh, bersama dengan Kak Sony?
Tunggu sebentar ya.
Bilang aku nggak ada.
Kak Suninya sedang pipis.
Jangan. Di sini monyetnya galak-galak.
Nggak pernah mengajari kalian berbohong, kan?
Kalau nggak begitu,
Nanti dia ke sini, Ma.
Kali ini boleh.
Tapi lain kali jangan diulang lagi.
Biar aku yang buka.
Ini baru monyet aslinya yang muncul.